Di sini penasihat hukum.
Sidang Rizik Sihab dijadwalkan pukul 9 pagi.
Namun hingga 2 jam berselang,
Sidang belum dimulai akibat gangguan teknis seperti suara dan gambar.
Sebelumnya, Rizik Sihab meminta agar proses persidangan.
Terkait kerumunan di Petamburan, Jakarta Pusat.
Dan tes swab dilaksanakan secara langsung.
Kuasa hukum Rizik Alamsyah Hanafiah sendiri mengaku.
Pihaknya memang sudah melayangkan permintaan dari kliennya ke majelis hakim.
Hari Jumat sidang selanjutnya.
Hari ini tidak ada sidang karena terganggu online.
Sistem online tidak bisa dilaksanakan hari ini.
Rizik Sihab yang menjalani sidang virtual dari Rutan Bareskrim Polri.
Mengaku berada dalam kondisi sehat.
Ia meminta sidang dilaksanakan secara langsung.
Karena tidak bisa mendengar suara secara jelas.
Dalam ruang sidang Pengadilan Negeri Jakarta Timur.
Jadi begini Majelis Hakim, saya mau menyampaikan alasan.
Kenapa saya minta dihadirkan?
Sidang melalui online ini terlalu tergantung pada sinyal.
Sementara sinyal di sini kurang baik.
Gambar terkadang terputus.
Dan suara juga sering terputus.
Saja saya di persidangan.
Faktanya ada beberapa persidangan yang menghadirkan terdakwa.
Tidak perlu ada diskriminasi semacam ini.
Sementara dengan alasan menjalankan protokol kesehatan ketat,
Pengunjung dan awak media.
Juga tidak diizinkan meliput ke dalam gedung.
Rizik Sihab didakwa melanggar pasal 14 dan 15 Undang-Undang Nomor 1 Tahun 1945.
Menyangkut penyampaian kabar atau berita tidak benar.
Serta pasal 14 Undang-Undang Nomor 4 Tahun 1985.
Tentang wabah penyakit menular.
Saat itu, ia dianggap bertanggung jawab.
Dalam menimbulkan kerumunan di Petamburan, Jakarta Pusat.
Di tengah pandemi COVID-19.
Majelis hakim akhirnya memutuskan.
Sidang dengan agenda pembacaan dakwaan.
penyakit pembacaan ini dialihkan pada jumat sembilan belas maret dua ribu dua puluh satu
Di tempat yang sama.
Dan rencananya menghadirkan langsung Rizik Sihab.
Tim Liputan CNN Indonesia.